Terima kasih, Kisanak. Terima kasih atas pertolongan.
Andai saja kau tak menolong kami, entah apa yang akan terjadi.
Aku harap mulai dari sekarang kalian harus lebih berhati-hati. Kalau tak keberatan, bolehkah kami semua mengetahui siapa namamu? Namaku Raja.
Seorang pengembara. Kalau begitu, aku mohon pamit. Sampur.
Rampes. Rangga Buana. Akhirnya kita
Berhasil membangkitkan.
Ayahmu. Kuranda Geni.
Saatnya kau bangkit kembali. Hehehe. Rangga Buana, pasti ayah.
Kuranda Gede. Ke mana kau? Oh. Kuranda Gede. Kuranda Gede. Kuranda Gede. Di mana kau?
Dasar orang gila.
Aku